Teriakan dalam bahasa Jepang memenuhi aula Dojo Samurai Academy System di Sleman,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Minggu sore.
Belasan siswa berlatih menggunakan katana, pedang yang menjadi ruh dari samurai.
Tak ada anak kecil atau remaja. Hampir semua siswa di sini adalah orang dewasa.
Mereka berlatih seni bela diri samurai setiap hari Minggu, setelah Senin hingga Sabtu bekerja atau mengurus bisnis.
Di sini seni bela diri samurai tidak lagi digunakan untuk bertarung.
Kalau untuk orang zaman modern mempelajari bela diri samurai seperti ini,
Sebetulnya orientasi kan sudah berbeda ya, tidak lagi ke arah seperti zaman dulu.
Untuk bertempur, untuk mendukung profesi mereka sebagai seorang samurai.
Untuk survival, ya, hidup atau mati.
Bukan seperti itu, tetapi kalau di masa sekarang mungkin lebih ke arah ke.
Confidence, kemudian health ya, untuk diambil olahraganya, fisiknya supaya sehat.
Kemudian juga untuk apa namanya self discipline. Gitu.
Meski tidak lagi untuk bertarung, namun berlatih seni bela diri samurai sangat dirasakan manfaatnya oleh Alea Latif.
Berlatih sejak tahun 2009, Latif merasa kedisiplinannya terbentuk karena seni bela diri samurai.
Selain itu, refleks tubuhnya juga menjadi bagus.
Sehingga mampu menghindari serangan.
Di jalanan.
Ya, saya pernah naik motor, saya di persimpangan, tepatnya di pertigaan.
Kepala saya dilempar jantung pisang besar.
Ya karena saya biasa melatih refleks dan gerakan di sini.
Itu akan terbawa terus.
Sampai Anda pulang ke rumah.
Sampai Anda beraktivitas sehari-hari itu akan terbawa.
Faedah yang sama juga dirasakan Natania Himawan.
Meski baru berlatih beberapa tahun, Nata.
Merasakan refleks yang semakin meningkat.
Kalau di kehidupan sehari-hari refleks tuh jadi kayak lebih cekatan gitu.
Kalau misalnya ada nyenggol barang jatuh itu bisa langsung refleks nangkep.
Atau kalau misalnya ada anak kecil di depan rumah.
Biasanya ada anak-anak main bola atau apa.
Kalau misalnya hampir kena, bisa refleks menghindari seperti itu sih.
Dibandingin sama sebelum bergabung Samurai ini.
Berlatih katana menjadi yang paling digemari di sini.
Meski untuk memainkannya perlu cara khusus.
Karena simbol roh samurai ini berbeda dengan pedang biasa.
Katana itu kan lebih berat ya, dan dia hanya satu sisi tajam.
Cara menghandlenya juga beda.
Kalau di Tiongkok kebanyakan menggunakan satu tangan.
Sementara kalau untuk Jepang, untuk samurai dia memegang katana.
Dengan dua tangan. Seperti.
Meskipun ada juga teknik-teknik yang dilakukan dengan satu tangan.
Tetapi umumnya secara general mereka menggunakan dua tangan.
Dan memang katana itu dirancang untuk dipegang dengan dua tangan.
Begitu. Para siswa di sini mempelajari setidaknya enam keterampilan.
Bela diri tangan kosong, pedang panjang, pedang pendek, tongkat panjang.
Tongkat pendek, tombak, dan tombak bermata.

Enam keterampilan tersebut hanyalah sepertiga dari
18 seni keprajuritan yang dikuasai oleh samurai. Terbayang?
Berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk benar-benar menjadi seorang samurai?
Untuk belajar menyarungkan katana saja sudah cukup rumit.
Di era modern seperti sekarang ini, mempelajari samurai itu bukan lagi untuk bertempur.
Ya. Akan.
Tetapi ini sudah menjadi semacam way of life.
Dan di Yogyakarta sendiri sudah banyak sekali orang yang belajar tentang seni samurai.
Teguh Supriyadi, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.